Kita ke informasi berikutnya, Terminal Rawabuaya yang dipenuhi mobil-mobil usang.
Menjadi daya tarik tersendiri bagi warga.
Bahkan banyak dari mereka mengambil foto pranikah di kawasan ini.
Kawasan Terminal Rawabuaya merupakan salah satu tempat penampungan mobil-mobil rongsokan di Jakarta.
Angkutan-angkutan ini terpaksa mangkrak di kawasan ini.
Karena disita oleh Dinas Perhubungan Jakarta Barat.
Akibat parkir liar atau gagal membayar pajak kendaraan.
Seperti apa kondisi di sana, lalu apakah benar memang banyak sekali warga yang antusias untuk bersuah foto ataupun melakukan foto pranikah di sana? Ya, selamat siang Yudi. Benar sekali saat ini saya sudah berada di Terminal Rawabuaya yang merupakan salah satu tempat di Jakarta di mana
Ada begitu banyak mobil-mobil yang sudah berhenti beroperasi ditampung di tempat ini. Menurut keterangan yang kami terima dari petugas terminal, bahwa penumpukan ini sudah terjadi semenjak tahun 2000. Kebanyakan dari mereka, mobil-mobil ini maksud kami, ditumpuk di sini akibat dari pelanggaran-pelanggaran administrasi.
Yang dilakukan oleh kendaraan-kendaraan yang ada di kawasan Terminal Rawabuaya ini.
Banyak dari mereka sebenarnya adalah kendaraan-kendaraan umum seperti bus kota.
Kemudian ada juga angkot-angkot dan juga taksi.
Yang akhirnya harus terpaksa ditaruh di kawasan Terminal Rawabuaya ini.
Karena mereka banyak yang tidak dapat membayar pajaknya.
Atau banyak yang terlibat parkir liar.
Dan para pemilik kendaraan ini ternyata tidak mampu untuk membayar pajak.
Atau biaya administrasi yang harus mereka keluarkan untuk menebus kendaraan mereka ini.
Kemudian akhirnya juga kendaraan-kendaraan ini dibiarkan mangkrak.
Dapat kami gambarkan di sini bahwa ada begitu banyak mobil-mobil yang sudah pecah kacanya.
Kemudian yang sudah dicoret-coret.
Ada juga mobil-mobil yang bahkan sudah diselimuti oleh semak belukar.
Seperti sudah banyak dari mereka yang
Sudah ditinggalkan selama 1 bahkan hingga 5 tahun begitu.
Mengingat bahwa tempat penampungan ini sudah dijadikan tempat penampungan.
Mulai dari tahun 2000 sehingga ada begitu banyak kendaraan-kendaraan.
Yang dimangkrakkan di sini begitu.
Sedangkan jumlah bus sendiri kira-kira ada sekitar 50 unit bus angkutan.
Yang terpaksa harus ditinggal di tempat ini.
Yang menarik Yuda, ternyata ke mobil-mobil rongsok.
Ini menjadi daya tarik tersendiri bagi warga.
Banyak masyarakat sekitar yang datang ke tempat ini untuk sekedar mengambil selfie.
Atau berfoto yang seperti artsy begitu.
Dan juga bahkan ada beberapa pasangan yang datang khusus ke tempat ini.
Dan bahkan menurut cerita yang beredar ada beberapa pasangan yang datang jauh-jauh dari Papua.
Untuk datang ke tempat ini untuk mengambil foto-foto pranikah.
Menurut mereka.
Tempat ini merupakan tempat yang unik, sesuatu yang berbeda untuk foto-foto pranikah mereka.
Oleh karena itu, mereka memutuskan untuk mengambilnya di tempat Terminal Rawabuaya ini, Yudi.
Ya Diego, kalau saya lihat tadi sepintas dari tayangan yang tim lapangan kirimkan.
Di sana sepertinya ada lapangan terbuka, kemudian rumput, ada kerbau juga di sana ya.
Berarti tidak ada pengelola yang merawat.
Lalu ke depannya seperti apa lokasi tersebut?
karena mengingat tadi anda katakan ini merupakan salah satu tempat yang terbuka
karena mengingat tadi anda katakan ini merupakan salah satu tempat yang terbuka
Yang menarik untuk dikunjungi untuk aktivitas fotografi maupun kegiatan pre-wed ataupun pranikah di sana.

Memang Yudi, tempat ini seperti disediakan begitu oleh pihak Dinas Perhubungan Jakarta Barat.
Mengingat mereka sudah tidak ada lahan lagi untuk menaruh mobil-mobil yang sudah berhenti beroperasi ini.
Sampai sekarang mereka masih belum mengetahui apa yang akan mereka lakukan terhadap tempat ini.
Karena antusiasme dari warga ini baru mulai bermunculan sekitar 3 atau 4 bulan lalu ketika foto-foto viral mengenai tempat ini beredar luas di masyarakat.
Baik itu di Facebook, kemudian di Twitter, dan juga di YouTube.
Baru ketika itu masyarakat banyak berdatangan untuk melakukan swafoto bersama teman dan keluarga mereka dan juga bersama pasangan-pasangan mereka.

Himbauan atau rencana yang detail dari pihak Suku Dinas Perhubungan Jakarta Barat ataupun dari Dinas Pariwisata Jakarta Barat.
Apa rencana yang mereka siapkan untuk tempat penampungan mobil-mobil rongsokan di Terminal Rawabuaya ini, Yudi?
Baik, Diego, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Terminal Rawabuaya, Jakarta Barat. Selamat bertugas kembali, Diego.